Berawal dari hobi membuat kerajinan tangan, seorang penjaga sekolah MTS negeri di kota Sukabumi berhasil membuat senjata khas suku aborigin bumerang.
Berkat keuletannya, bumerang produksinya ini bisa menembus pasar internasional.
Hendi Setiadi, penjaga sekolah di salah satu MTS negeri di Kelurahan Gedong Panjang, Citamiang, Kota Sukabumi,
Tidak pernah menyangka jika hobinya akan menjadi usaha yang menghasilkan.
Pria yang akrab dipanggil Acun ini sudah membuat ribuan bumerang dengan berbagai jenis dan bentuk.
Mulai dari bumerang untuk kompetisi, mainan, hingga bumerang untuk pajangan.
Bumerang buatan Hendy juga diminati oleh pembeli dari luar negeri.
Seperti Brazil, India, Afrika, bahkan dari negeri asal bumerang itu sendiri, yaitu Australia.
Bengkel pembuatan bumerang milik Hendy sangat sederhana.
Hanya menempati ruang kecil berukuran 3 x 3 meter persegi di belakang ruang penjaga.

Mengaku hanya memerlukan waktu 2 hingga 5 jam untuk membuat satu bilah bumerang.
Tiap ada waktu luang aja, kayak Sabtu Minggu itu kan saya libur.
Saya daripada nggak ada kerjaan, main-main nggak jelas kayak gitu, saya produksi bumerang gitu.
Idenya awal-awal saya lihat di TV, di internet juga.
Saya coba buat waktu itu model yang sederhana ya.
Saya coba terus bikin, nyampe berhasil satu model waktu itu.
Untuk memasarkan bumerang buatannya, Hendy memanfaatkan media sosial.
Untuk satu bilah bumerang, Hendy mematok harga Rp25.000 hingga Rp100.000.